Dan saat ini melalui sambungan telepon sudah bergabung Dr. Dian Neta Inggriani, Direktur Rumah Sakit Umum Besemah, Kota Pagar Alam, Sumatera Selatan.
Dr. Dian, selamat malam.
Selamat malam ya.
Dr. Dian, bagaimana kondisi korban yang meninggal dunia, berapa total yang sudah diterima oleh Rumah Sakit Besemah?
Sampai pukul 7 malam ini total 28 meninggal dan 13 dalam kondisi selamat.
Dari 28, 16 orang sudah dipulangkan, dikembalikan ke keluarga.
Semua jenazah saat ini sudah berada di Rumah Sakit Besema?
Ya, 28 dan 16 sudah dipulangkan.
Bagaimana dengan korban yang luka-luka? Seperti apa kondisi luka mereka? Berapa yang luka berat?
Beberapa ada yang mengalami luka, luka-luka dan luka robek yang perlu dijahit.
Dan ada yang cedera di tungkai dan.
Mengalami patah, tetapi dalam kondisi sadar penuh semua.
Tidak ada yang pingsan atau mengalami penurunan kesadaran.
Dr. Dian, bagaimana dengan identifikasi dari jenazah? Apa kesulitannya?
Dari malam sampai kembali lagi jam 7 malam ini, dari 28 yang meninggal sudah bisa diidentifikasi 27.
Satu orang yang belum.
Satu orang yang belum.
Sudah dikembalikan kepada keluarga.
Jadi sisanya tinggal menunggu keluarga mengambil jenazah?
Bagaimana dengan korban yang
Apakah sudah ada korban selamat dan kemudian sudah diperbolehkan pulang atau semuanya masih dirawat di rumah sakit?
Dari 13 semua masih dirawat di rumah sakit karena kita masih mengobservasi kondisi pasien dan juga ada yang belum dijemput oleh keluarga.
Oke, sebagian besar berasal dari mana? Apakah berada di dekat
Sudah sebagian besar sudah dihubungi keluarganya.
Sedang menempuh perjalanan.
Atau bagaimana, Dokter Dian?
Ada yang sudah sampai, ada yang memang cukup jauh.
Posisi ada keluarga yang dari Palembang, ada juga yang dari Bengkulu.
Beberapa sudah sampai, tetapi melihat kondisi pasien memang belum boleh dipulangkan. Oke.
Dr. Dian N. Inggriani, Direktur RSUD Besemah.
Terima kasih banyak atas informasinya.